Menggerebek sebuah rumah di Kalideres, Jakarta Barat.
Dalam operasi ini petugas juga menyita sejumlah barang bukti.
Yang diduga bahan peledak.
Tim Detasemen Khusus Anti Teror 88 atau Densus 88 Mabes Polri.
Jumat siang menggerebek dan menggeledah sebuah rumah.
Di Kampung Pangkalan, Kalideres, Jakarta Barat.
Petugas menahan seorang pria bernama Wandi Supiandi alias Abu Sama.
Dalam penggeledahan di rumah tersebut, petugas juga menemukan pipa.
Kabel, dan bubuk putih yang diduga materi bahan peledak.
Sementara itu, guna proses penyelidikan lebih lanjut,
Istri dan keempat anak Wandi Supandi turut dibawa ke Mabes Polri.
Hingga Jumat sore belum ada keterangan dari pihak kepolisian.
Terkait penangkapan pria berusia 38 tahun ini.
Sejumlah polisi bersenjata lengkap juga masih berjaga di lokasi penangkapan.